Inilah video viral tukang bakso yang memasak mie instan yang memasukkan bungkus plastiknya ke dalam air yang mendidih.
Tindakan tersebut dikecam para netizen.
Sebenarnya praktek memasak mie instan seperti itu sudah pernah terjadi sebelumnya.
Pernah sih, makanannya sebenarnya enak.
Cuman kan kalau untuk efeknya ya kurang tahu ya, mungkin bahaya ya.
Tapi rasanya enak sih.
Selama plastiknya nggak ikut dimasak terus diambil lagi sih nggak apa-apa.
Masalah sih kalau rasanya masih fine fine aja sih, nggak apa-apa. Tapi menurut Mas bahaya nggak sih?
Sebenarnya sih bahaya sih.
Takutnya kan di setiap plastik itu ada kayak tinta buat ini, nah kecampur di situ.
Takutnya. Kalau nanti tetap makan aja sih.
Kami menemukan seorang penjual bakso yang memasak mie instan dengan cara yang tidak jauh berbeda.
Ia menuangkan air panas ke dalam bungkusnya hingga Tapi bakso pensil sedot aja boleh nggak?
Mie tersebut matang.
Alasannya agar lebih praktis dan tidak berantakan.
Lantas, bagaimana keamanan makanan tersebut?
Bungkus mie instan terbuat dari plastik jenis PP5 yang tahan panas hingga 140 derajat Celcius.
Namun tetap saja tidak disarankan untuk merebus mie instan bersama bungkusnya.
Zat pewarna makanan pada kemasan dapat memicu resiko kanker jika meresap pada makanan.
Yang paling kami khawatirkan adalah kalau kita lihat kemasannya itu kan ada zat pewarna.
Zat pewarna itu tidak food grade.
Jadi kalau dia masuk, dia migrasi ke dalam makanannya, itu bisa menimbulkan resiko terhadap kesehatan.
Jadi itu tidak kita anjurkan.
Artinya dia bisa pada jangka panjang menyebabkan resiko kanker.
Dan suatu zat kimia yang memang tidak diperuntukkan untuk tubuh manusia pasti akan menimbulkan reaksi yang tidak bagus.
Sebenarnya di Indonesia masih banyak ditemukan praktek penggunaan plastik yang tidak tepat.
Salah satu contohnya merebus lontong dengan plastik.
Selain itu, kantong kresek kerap dijadikan wadah makanan panas seperti mie ayam, bakso, bubur, dan lainnya.
Menurut dokter ahli nutrisi.

Masyarakat Indonesia cenderung abai karena tidak merasakan dampak buruk langsung terhadap tubuh mereka.
Padahal, dalam jangka panjang, partikel plastik yang terserap ke dalam tubuh dapat membahayakan manusia.
Ya, prinsipnya adalah dari plastik yang kita takutin itu adalah bisphenol A.
So itu adalah suatu zat yang memang turunan dari plastik.
Yang kalau diam-diam masuk, istilahnya menyerap ke dalam makanan.
So ini mempunyai dampak di kemudian hari.
Dampaknya adalah yang pertama itu udah pasti disrupsi dari hormonal.
Ya, zaman dulu orang punya anak gampang banget kan. 3, 6, 9, 12 ya.
Sekarang punya satu aja kok rasanya ngeden gitu ya.
Kualitas sperma tidak baik lah, telurnya kecil-kecil tapi nggak bisa dibuahi, dan seterusnya.
Lantas sebenarnya bagaimana penggunaan plastik yang tepat untuk pangan?
Air mendidih pada suhu kurang lebih 100 derajat Celcius.
Ada jenis plastik yang tahan terhadap suhu tinggi sehingga boleh menjadi wadah makanan panas.
Hal penting yang harus kita ketahui adalah cermati kode yang tertera pada plastik dan kegunaannya.
Pet 1 merupakan plastik yang tidak boleh dipakai untuk mewadahi pangan dengan suhu lebih dari 60 derajat Celcius.
Contohnya botol kemasan air mineral.
HDPE 2 merupakan plastik yang akan melunak pada suhu 75 derajat Celcius.
Salah satunya wadah es krim atau jus.
Lalu ada PVC 03.
Plastik ini tidak bisa dipakai untuk mewadahi pangan yang berminyak, berlemak, dan dalam kondisi panas.
Contohnya botol kecap.
LDPE 4 merupakan plastik yang tidak boleh kontak langsung dengan pangan.
Salah satunya plastik kresek.
Kresek dibuat dari bahan daur ulang plastik yang bisa saja sebelumnya digunakan untuk wadah kotoran atau barang lainnya.
Selanjutnya ada PP5 yang melunak pada suhu 140 derajat Celcius.
Plastik ini cukup baik untuk kemasan pangan.
PS6 merupakan plastik yang melunak pada suhu 95 derajat Celcius.
Contohnya tempat makan plastik bening sekali pakai.
Terakhir, Adder 7 yang mengandung polikarbonat dan dapat melepaskan zat BPA yang dapat merusak hormon tubuh.
Yang harus dilakukan adalah sterilisasi di air mendidih, namun tidak direbus bersama.
Contohnya galon dan botol susu.
Walau begitu, terkadang kita tidak dapat mengukur atau mengontrol panasnya suhu pangan.
Maka sebaiknya kita tidak melakukan perebusan dengan plastik.
Fenomena memasak mie dengan bungkusnya bukanlah fenomena baru.
Banyak makanan serupa yang juga melakukan perebusan bersama plastik atau plastik dijadikan wadah makanan yang panas.
Sebagai penjual atau pembeli, kitalah yang harus cerdas dalam menggunakan plastik.
Yang terpenting juga adalah kita sadar akan dampak jangka panjang dari kesehatan jika kita menggunakan plastik dengan cara yang salah.
Sandra Insanasari, Robi Bahtiar, Jakarta.